Kita awali CNN Indonesia Today dari berita duka, Kepala Pusat Data Informasi dan Humas Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB Sutopo Purwonugroho meninggal dunia.
Pria 49 tahun itu menghembuskan nafas terakhirnya di Guangzhou, Tiongkok.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Sutopo Purwo Nugroho meninggal dunia pada Minggu pukul 2 dini hari Tiongkok.
Hal ini dikonfirmasi langsung oleh sang istri, Retno Utami Yulianingsih.
Dikabarkan Sutopo yang mengidap kanker paru stadium 4 itu tengah menjalani perawatan di Guangzhou, Tiongkok.
Hingga Minggu pagi belum ada konfirmasi kapan jenazah almarhum akan dibawa ke Indonesia.
Kabar meninggalnya Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB ini juga dikonfirmasi Direktorat Pengurangan Resiko Bencana lewat akun Twitternya.
Selamat jalan, Pak Sutopo. Kantor BNPB banyak.